Sebelumnya, pada tahun 1820-an,
Demen banget Joko Butul anjing. Joko Butul.
Kamu kayak anti haters.
Kan gue menang dulu tuh di grup kan.